Kau terlalu mengada-ada.
Aku telah berbicara pada ibu.
Dan ibumu memintaku.
Kembali ke jalan yang benar.
Kau jangan coba menipuku.
Aku akan menang.
Aku sangat menantikannya.
Siapa yang kuat di antara kita, Kian Santang?
Aku akan berusaha menyembuhkanmu.
Aku harus segera pergi dari sini.
Aku harus menyelamatkan Rangga Soka. Paman.
Ayo kita pergi dari sini.
Kurang ajar kau, Kian Santang.
Yunda, Yunda Ambedkasi, tunggu.
Yunda menyimpan tusuk konde Ratu Junti.
Tusuk konde Ratu Junti.
Kudapatkan dari Syekh Nurjati.
Syekh Nurjati tidak mungkin memberikannya kepada Yunda Ambedkasi.
Yunda sendiri yang meminta tusuk konde itu.
Pasti Yunda akan berusaha menyembunyikan tusuk konde itu.
Karena tusuk konde itu adalah barang bukti satu-satunya.
Barang bukti apa, Rai?
Seperti yang aku katakan sebelumnya.
Yunda Ambedkasi telah bersekongkol dengan Ratu Junti.
Untuk menyerang putraku Nanda Prabu Surawisesa.

Itulah sebabnya Yunda Ambedkasi ingin menyembunyikannya.
Kesalahan Yunda Ambedkasi.

Yang pertama adalah.
Yuda bersekongkol dengan Ratu Junti untuk menyerang putraku Nanda Prabu Surawisesa.
Raja dari kerajaan Pajajaran.
Dan kesalahan kedua Yunda.
Yaitu ingin menyembunyikan barang bukti.
Semua tuduhanmu itu tidak berdasar.
Dan aku tidak takut semua ancamanmu.
Dan dua tuduhanmu itu tidak akan pernah terbukti, Rai.
Setelah Nanda Prabu Surawisesa sehat kembali.
Dan ingat, Yunda.
Persengkongkolan dan menyembunyikan barang bukti.
Ganjarannya bisa dihukum mati.
dan setelah itu
Aku haus sekali. Aku harus meminta minum. Iya, mau ikut nggak? Ntar lagi ke pasar. Iya, nanti aja.
Kisanak. Kisanak, aku. Kisanak. Kenapa mereka lari ketakutan setelah melihat diriku?
Apa yang salah padaku?
Awas, pembunuh itu datang. Iya, ayo kita pergi. Pergi, ayo pergi, pergi.
Kenapa mereka berlari setelah melihatku? Kenapa penduduk-penduduk ini pada lari?
Apa yang sebenarnya terjadi?
Hari ini aku akan menepati janjiku.
Pada mendiang guruku untuk menghabisi perempuan bengis seperti kamu.
Kisanak? Kenapa menuduhku seperti itu? Apalagi sampai menyebutku sebagai wanita bengis. Memangnya apa salahku? Jangan banyak.
Bicara. Dosa-dosamu telah menumpuk karena ulah kejahatanmu. Guru dan saudara-saudara perguruanku telah mati dibunuh.
Jangan asal memfitnahku.
Aku tidak pernah membunuh.
Aku
Ternyata kemampuanmu hanya segitu, Siliwangi.